Lu jangan pada takut, monyong. Mayat biar gue yang ngadepin.
Yang tua Ya udah. Yang tua kan pengalaman lihat mayat.
Kita nggak usah banyak gerak, kita jenderal. Kita jenderal. Tunggu di
Jadi tunggu di sini ya. Jenderal boleh nunggu ya?
Let's go.
Udah.
Rampok.
Waduh.
Bukan ditangkap, tangkap dong. Kejar, kejar, kejar.
Udah.
Udah.
Kalian udah membuat.
Resah warga bakal.
Kagak. Eh, Pak, saya mendingan dilamar.
Daripada ditangkap Pak Polisi.
Enak aja nangkep gua.
Udah ketahuan dia biang keroknya.
Malah gua yang ditangkap.
Ah, emak aja yang tangkap. Hey.
Kalau kalian saling menyalahkan.
Kalian akan saya bawa ke kebun binatang.
Saya akan beri makan.
Waduh, kebetulan banget dah tuh.
Serigala emang demen.
Tuh sama orang yang gemuk-gemuk.
Daripada saya tulang mulu kagak doyan.
Kasih aja dah nih dia serigala.
Jangan, Pak, jangan, Pak, jangan.
Ampun, ampun, ampun, Pak.
Daripada gue jadi makanan serigala.
Mendingan gua damai aja deh sama si Cangkrik.
Ya, kasih dah.
Udah mulain lagi, mulain lagi.
Instruksi dari komandan.
Kamu buka.
Sakit banget sih.
Kalau terjadi satu hal yang tidak diinginkan.
Maka kalian akan saya jebloskan ke dalam penjara.
Ini baru gua demen nih.
Oh, jadi ternyata lu komandannya.
Gino dah, kerjaan banget sih.
Nyelamatin supaya lu jangan sampai berantem lagi, Mak.
Tahu aja, Be.
Gua kagak takut sama komandan seperti lu.
Lu jangan ngepel begitu.
Kepelan lu kayak ketan.
Hidung lu kayak jambu kancing.
apa lagi gue suruh balikan sama si cangkrik
Apalagi gua juga ogah banget minta maaf sama lu.
Di bang majikan, di mana juga banyak.
Ah, nih musuh lu banyak.
Anak musuh juga.
Sendiri lo banyak musuh.
Kagak bisa tidur.
Gara-gara emak nih.
Sama Sheila kerjaan berantem.
Apes banget dah gua dah.
Amat ah. Nanti gua bisa tidur.
Ini malam aneh banget ya, lain daripada yang lain ya.
Iya, kayaknya bulu kuduk gue merinding banget.
Jangan pada takut, monyong.
Yang tua kan pengalaman lihat mayat.
Suster mau di rumah sakit.
Stop. Aduh, aduh, aduh. Hah? Bang Gino? Hah? Bang Gino? Hantu-hantu pala lu.
Maaf, maaf. Enak banget lu ya.
Tadi tidur di pos hansip.
Eh, Gino, ini engkong denger. Katanya lu keluyuran malam nakut-nakutin warga.
Maksud lu apa sih?
Haji mau bagaimana sih ya? Dia mah nggak tahu ceritanya kali.
Saya nggak sengaja tidur di sini, Kong Haji.
Saya jalan sendiri, alias ngigo.
Lagian ngapa sih pakai tidur di pos hansip, ha?
Kagak punya rumah?
Di rumah gua udah siaga satu. Perang antara Ella sama emak. Tau gak lo?
Tapi gua bener-bener kagak nyangka ini perang Ella sama emak berakibat begini.
Iya. Aduh, Kong, perut saya sakit banget, Kong. Aduh, Kong, Haji. Urutin. Steve. Aduh, Steve, aduh. Perut, perut, aduh. Perut. Aduh, kaki, kaki, kaki.